Hansen, seorang siswa kelas 12 sebuah SMA negeri di Jakarta Timur.
Artinya apa? Kalau produksi itu sendiri kan perkalian antara luas panen dengan produktivitas.
Setelah itu gue bilang sama Coach Oki, "Coach, sorry banget ya."
Dan kami juga merasa karena kita adalah bagian dari ICV.
Kemarin dia nyebutin lima pemain yang direkrut Perbanas nih, Chen.
Kalau kita bandingkan dengan tingkat pendapatan masyarakat.
Terus Coach Ando tuh ngenalin mereka.
Oleh karena itu, melalui forum ini kami juga menyampaikan kepada masyarakat, apabila masyarakat menemukan adanya dugaan tindak pidana di sektor keuangan.
Iya, tadi saya katakan sebelumnya.
Karena itu langsung saja kita mulai CNN Indonesia Tech News sekarang.
Kalau di SMP Santo Yosef itu sebenarnya basketnya gimana, Ton?
Industri asuransi komersial yang selama ini bisnisnya terganggu.
Dalam menggalang kelompok Moms for Palestine.
Saya adalah anggota KPPSLN yang akan bertugas di TPS 13 nanti.
Mengembangkan potensi yang ada, yang sudah kita pelajari bersama.
Karena disusun ada aturannya di AD ART-nya.
Kalau menurut saya sih karena saya mempelajari kesuburan sebelum ini.
Siang itu, belasan anak-anak didominasi perempuan berlatih bersama.
Terus juga pasangan sama Iqbal Kurniadi, Alfian Raharjo, Pak Ade.
Terus juga ke Dinas Parekraf.
Kita pajak daerah bisa sampai 40 sampai 75% pajak hiburan.